Petugas Satuan Reserse Kriminal Polsekta Sukajadi Bandung.
Menangkap seorang pria yang merampok sebuah minimarket.
Di kawasan Sukajadi, Bandung, Minggu malam.
Sebelumnya, aksi pelaku yang merupakan atlet tinju nasional ini gagal.
Setelah dipukul jatuh oleh karyawan minimarket yang akan dirampoknya.
IS, pria 23 tahun ini terpaksa harus menjalani pemeriksaan.
Di Satuan Reserse Kriminal Polsekta Sukajadi, Bandung.
Setelah gagal melakukan aksi perampokan di sebuah minimarket.
Di kawasan Sukajadi, Bandung, Minggu malam.
Peristiwa berawal saat pelaku bersama rekannya AN yang kini masih buron.
Mendatangi minimarket dan berpura-pura belanja.
Usai memastikan kondisi minimarket sepi dari pengunjung,
Pelaku yang kesehariannya merupakan atlet tinju nasional ini.
Langsung menodongkan pisau ke seorang karyawan minimarket.
Namun sial, aksi pelaku mendapatkan perlawanan dari korban.
Yang langsung memukul jatuh dan mengamankan pelaku.
Sementara rekan pelaku langsung melarikan diri.
Menurut pengakuan pelaku, ia nekat merampok karena terdesak kebutuhan ekonomi.
Dapat kita tangkap dan kita amankan pada saat sesaat akan melakukan pencurian dengan kekerasan tersebut. Pelaku adalah salah satu atlet tinju nasional, petinju muda kita, namun mungkin karena faktor ekonomi ataupun kebutuhan, maka yang bersangkutan.
Akibat perbuatannya, pelaku akan dijerat dengan pasal 53 ayat 1 KUHP.
Tentang percobaan tindak kejahatan dengan ancaman hukuman maksimal 3 tahun penjara.